Di kamar tamunya Ricky.
Anda sempat menghubungi Ricky?
Tapi kayaknya sekarang Ricky lagi nggak ada di rumah, Pak.
Dan tadi saya udah coba hubungi Ricky terus, tapi handphonenya nggak aktif.
Ricky itu orang yang terakhir menghubungi Bu Elsa sebelum dia kabur.
Ricky sudah menjadi DPO kami. Jadi.
Tapi tolong Mama kabarin aku ya. Kalau Elsa hubungin Mama. Jangan bohong sama aku ya, Ma. Enggak, sayang. Mama gak akan bohong sama kamu. Semoga Elsa gak pernah kontak Mama ya, Andin.
Karena mama takut gak akan sanggup melaporkan Elsa.
Sementara Mama juga merasa bersalah kalau membohongi kamu dan Al lagi.
Semoga Elsa gak pernah kontak Mama.
Sepandai-pandainya Elsa bersembunyi.
Dia pasti akan ketahuan juga, Ma. Ayo.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hati di jalan.
riki ti jalan ya
Pasti sekarang lo lagi sedih kan?
Karena penampilan yang sekarang.
Sama rambut lo yang dulu.
tapi sekarang lo gak ada pilihan sa
Gue paham kok.
Atau ada orang lain yang tahu keberadaan lo selain gue?
Soalnya polisi dan orang-orang yang cari lo itu.
Pasti bakal cari info, Sa.
Dari orang yang terakhir hubungin.
Nggak sulit buat polisi buat ngelacak nomor handphone lo.
Gak perlu takut, Rick.
Mereka nggak perlu lacak.
Handphone gue juga ketinggalan.
Kalau misalkan Nino udah nemuin handphone itu.
Dia juga pasti udah tahu kalau.
Kalau itu ada telepon ke gue.
Dan gue yakin banget mereka.
Mereka udah ngira kita jalan.
Dan pasti mereka juga udah ke rumah lo, Rick.
Makanya lebih baik kita pergi dari sini sekarang.
Elsa tenang ya.
Dari semalam gue udah matiin handphone gue kok.
Itu belum tentu, kondisi kita itu belum tentu aman, Rick.
Yaudah sekarang kita jalan ya.
Sakit perutnya kram lagi.
Perut gue kram nih, Rick.
Gue semalam lupa beli obat buat kandungan lo, Sa.
kita berangkat sekarang oke kita berangkat sana
Tahan, Sa. Tahan, tahan.
Kita jalan sekarang ya.
Tahan ya, Sa.
Mobil Ricky nggak ada.
Apa dia belum pulang ya dari semalam?
Kayaknya rumahnya beneran kosong deh.
Yaudahlah, kita balik aja yuk.
Selamat pagi, Bu Olivia.
Anda di sini juga?
Iya, Pak, saya ke sini sama teman saya, Rafael.
Raf, bapak-bapak ini yang bertugas dalam penyelidikannya kasus Elsa.
Oh iya Pak, selain Rafael ini teman saya, dia juga adalah sepupunya Ricky.
Kami memang sengaja ke sini karena menurut keterangan Rafael ada hal yang mencurigakan.
Pak Rafael bisa jelaskan hal itu?
Jadi gini, Pak.
Kebetulan saya itu rekan kerjanya Bu Andin.
Jadi saya tahu sedikit banyak persoalan ini, Pak.
Nah, kemarin Bu Andin sempat cerita ke saya kalau Elsa itu kabur saat statusnya ditetapkan sebagai tersangka.
Benar, Pak. Lalu yang membuat Anda curiga apa?
Selama ini ya Pak, yang saya tahu Ricky itu sangat mencintai Elsa.
Dia sangat terobsesi sama Elsa.
Jadi dia bakal ngelakuin apa pun untuk ngebantu Elsa, Pak.
Makanya semalam saya langsung ketemu Ricky, Pak.
Saya mau mastiin ke dia.
Apa dia terlibat dalam kaburnya Elsa atau enggak.
Lalu, apa yang Anda temukan di sana?
Nggak ada, Pak. Nihil.
Saya udah periksa setiap kamarnya Ricky, tapi nggak ada Elsa.
Bahkan saya juga udah periksa mobilnya Ricky. Tapi Elsa nggak ditemukan.
Setelah itu Ricky pergi, tapi saya nggak tahu Ricky pergi ke mana, Pak.
Lalu kenapa Anda balik lagi ke sini sekarang?
Karena saya masih curiga, Pak, sama Ricky.
Saya yakin banget kalau Ricky itu terlibat dalam hal ini, Pak.
Karena malam itu saya menemukan segelas air yang sudah diminum di kamar tamunya Ricky.
Anda sempat menghubungi Ricky?
Tapi kayaknya sekarang Ricky lagi nggak ada di rumah, Pak.
Dan tadi saya udah coba hubungi Ricky terus, tapi handphonenya nggak aktif.
Ricky itu orang yang terakhir menghubungi Bu Elsa sebelum dia kabur.
Dan sekarang Ricky sudah menjadi DPO kami.
Jadi jika kalian melihat atau mengetahui keberadaannya, segera hubungi kami.
Kamu kenapa? Sakit?
Kok sakit sih? Kenapa sakit?
Aku nggak boleh gandeng suamiku sendiri.
Tadi itu aja suami istri pada gandengan, kok kita enggak?
Nanti dikira aku mau ngecek kandungan sama tetangga lagi.
Mau kamu?
Gak usah lebay deh. Biasanya juga kamu saya gendong.
Terus kamu mau gendong aku sekarang? Enggak kan?
Yaudah, aku cuma mau gandeng.
Saya rangkul biar orang gak ngira kamu ke sini sama tetangga.
Aku maunya gandeng, kamu ngerangkul, gimana sih, Mas?
Udah lah, gak usah lah.
udah enggak usah enggak usah
ya terus mau yang gimana
Udah gak usah, gak usah. Gak usah, gak usah pegang-pegang.
Itu memang harapan dan impian gue, Sa.
Jadi suami lo, gak akan gue biarin lo menderita kayak gini.
Ini istri saya perutnya sakit, Bu, kram.
Maaf ya Bu, saya buka maskernya dulu biar Ibu nggak sesak.
Bu, jangan. Soalnya dia lagi flu.
Oh gitu. Ya udah, kalau gitu kita bawa ke dalam aja ya, Pak.
Ada kursi roda nggak?
Oh, nggak ada, Pak, maaf.
Soalnya ini puskesmas kecil.
Cepetan, cepetan sakit.